Dua pendaki dilaporkan hilang dalam pendakian menuju puncak Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur Sabtu petang.
Sejumlah petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru TNBTS bersama tim SAR gabungan telah diterjunkan untuk melakukan pencarian.
Zirli Gita Ayu Safitri 17 tahun dan Supiadi 27 tahun asal Cirebon, Jawa Barat dilaporkan hilang oleh rekannya saat melakukan pendakian ke puncak Mahameru Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Sesuai data di pos Ranupani, sebelumnya kedua pendaki mendaftarkan diri untuk melakukan pendakian hingga pos Kalimati bersama 4 rekan lainnya pada Selasa 17 Mei 2016 lalu.
Dari 6 anggota rombongan, 4 di antaranya nekat melakukan pendakian ke puncak Mahameru.
Namun sebelum sampai puncak, dua rekan korban kelelahan dan tidak melanjutkan.
Hingga kini, keduanya belum juga kembali ke pos Kalimati.
Sesuai jadwal, seharusnya rombongan pendaki tersebut sudah kembali pada Kamis 19 Mei 2016 ke Pos Ranupani.
Itu dia naik mulai tanggal 17.
Tanggal 17, kemungkinan dia mulai muncak tanggal 18.
Tengah malam berempat.
Jadi rombongan 6, 4 yang mulai naik sampai di Kelik.
Yang dua tidak mampu turun.
Yang dua melanjutkan perjalanan.
Namun tidak ada yang tahu entah sampai puncak atau tidak.
Pihak TNBTS dan tim SAR gabungan langsung melakukan operasi SAR untuk menemukan kedua pendaki yang hilang.
Namun pada pencarian 2 hari terakhir, petugas dan porter belum menemukan tanda keberadaan kedua pendaki yang hilang tersebut. Dia mulai naik tanggal 17 sampai di Kalimati kemungkinan tanggal 18.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.